Kali ini ada yang berbeda dari Stasiun Manggarai.
Ada wajah baru dari Stasiun Manggarai yang katanya lebih modern dan juga luas.
Nah, apa aja nih fasilitas dan juga jalur baru yang disediakan?
Stasiun Manggarai dengan wajah baru ini telah beroperasi sejak Sabtu 25 September 2022.
Stasiun Manggarai ini, kini sejumlah fasilitas baru dapat Anda temui.
Seperti eskalator dari lantai 2 menuju lantai 3.
Elevator atau lift untuk memudahkan penumpang dan para penyandang disabilitas.
Penyejuk ruangan, papan petunjuk seperti arah dan jalur kuning khusus untuk penyandang disabilitas.
Ada 4 peron baru di jalur rel layang, yaitu peron 10-11 untuk kereta dari Bogor menuju Jakarta Kota,
Dan 12.13 untuk arah Jakarta Kota Bogor.
Selain itu, penjualan tiket otomatis juga disiapkan.
Tentunya dengan tetap menerapkan protokol kesehatan ketat. Luar biasa keren, keren banget, hebat. Baru kali pertama ini, hari Jumat kemarin saya masih di bawah, hari ini saya lewat ke sini, saya pikir sudah lewat Manggarai, ternyata Masya Allah. Sebelumnya itu ya luar biasa ya, kayak di luar negeri gitu.
Stasiun Manggarai tercatat sebagai stasiun tersibuk.
PT Kereta Komuter Line mencatat 62%.
Dari seluruh perjalanan KRL dilayani di Stasiun Manggarai ini.
Untuk itu, perbaikan fasilitas dari segi keamanan seperti memperbanyak CCTV juga harus terus dilakukan.
Selain itu, sosialisasi kepada para penumpang juga perlu dilakukan mengingat masih ada penumpang yang bingung dengan jalur peron baru.